Komisi Pemilihan Umum KPU Pusat menggelar rapat pleno terbuka.
Membahas rekapitulasi daftar pemilih sementara untuk pemilihan umum 2019.
Dari 34 provinsi, lebih dari 185 juta orang menjadi DPS.
Komisi Pemilihan Umum mengumumkan daftar pemilih sementara atau DPS.
Untuk pemilihan umum 2019 sebanyak 186 juta pemilih.
Data itu ditetapkan KPU Pusat dalam rapat pleno terbuka.
Rekapitulasi DPS Pemilihan Umum 2019 di Jakarta Sabtu siang.
KPU merinci secara nasional lebih dari 185 juta DPS dalam negeri.
Serta lebih dari 1,2 juta DPS luar negeri.
Jumlah itu belum termasuk 4 kabupaten di Papua.
Yakni Mamberamo, Mamberamo Tengah maksud kami, Mimika, Intan Jaya, dan Lanny Jaya.
Yang belum menyelesaikan rekapitulasi DPS.
Ketua KPU RI Arief Budiman mengungkapkan jumlah DPS ini.
Karena masih ada perbaikan data terkait jumlah pemilih pemula.
Dan pemilih di lembaga pemasyarakatan hingga ditetapkan menjadi DPT pada Agustus mendatang.
Beberapa memang kita temui kendala-kendala ya, misalnya memastikan warga sudah berKTP.
Penting itu disampaikan sekarang. Jangan kemudian sudah jadi DPT itu kemudian apa namanya.
Baru menimbulkan masalah. Ini kan masih DPS. DPS itu bisa diperbaiki nanti dengan DPSHP atau di daftar pemilih.
Sementara hasil perbaikan. Nah, kalau sudah diperbaiki lagi nanti, baru kemudian DPT. Jadi ini bagian pertama.